Ribuan burung Asia berkoloni melakukan migrasi di kota Solo, Jawa Tengah.
Mereka hanya berkumpul pada petang hingga menjelang pagi saja.
Burung-burung itu datang sejak September lalu dan akan kembali ke asalnya pada bulan Maret.
Sejak September kemarin dan puncaknya pada Desember ini.
Perempatan panggung yang terletak di Kecamatan Jebres, Solo, Jawa Tengah diserbu ribuan burung.
Sejak maghrib menjelang, ribuan burung mulai berdatangan dan memenuhi langit di perempatan yang juga jalur utama menuju Jawa Timur ini.
Burung-burung ini merupakan jenis layang-layang Asia atau layang-layang api bernama latin Hirundo rustica.
Bertengger di sepanjang kabel listrik, papan reklame, dan pohon yang banyak terdapat di perempatan jalan yang ramai ini.
Koloni burung Asia ini bermigrasi ke kota Solo sebagai siklus rutin tahunan.
Dari kawasan subtropis Asia Timur seperti Mongolia, China, Jepang,
Korea, dan Taiwan.
Kawanan burung ini bermigrasi untuk mencari pasokan makanan dan tempat yang lebih hangat.
Kehadiran ribuan burung ini meskipun tidak mengganggu, namun warga sedikit mengeluhkan bau kotoran yang ditimbulkan.
Baunya amis. Oh, Apa dia sering telek atau apa? Iya, gitu toh. Iya. Apalagi sebelum kalau mau maghrib.
Itu mesti datangnya banyak terus melek. Meleknya banyak banget. Sering banyak keluhan dari warga atau gimana nih, Mbak? Cuma baunya kalau lewat. Sebenarnya nggak ganggu warga sini juga enggak, tapi
Indonesia menjadi satu dari sejumlah negara tropis yang menjadi tujuan migrasi burung Asia berkoloni.
Karena memiliki cuaca yang lebih hangat serta masih memiliki pasokan makanan yang lebih banyak dibandingkan daerah asalnya saat ini.
Burung-burung ini diperkirakan akan berada di Indonesia sampai bulan Maret mendatang.
Dan akan mulai kembali ke habitat aslinya bersama dengan berakhirnya musim dingin.
Oh ya, ini termasuk burung jenis layang-layang Asia atau nama lainnya bisa disebut layang-layang api.
Dengan biasanya nama ilmiahnya itu Hirundo rustica.
Nah, dia itu mempunyai siklus hidup yang sangat unik.
Di mana ketika musim berbiak atau mereka musim melakukan perkembangbiakan.
Mereka biasa hidup di negara empat musim, yaitu bumi di sekitar bumi belahan utara.
Seperti Mongolia, Cina, Jepang.
Korea, sampai Taiwan.
Nah, ketika mendekati musim dingin di negara berbiaknya,
Mereka melakukan migrasi ke wilayah bagian selatan yang lebih panas.
Salah satunya di Indonesia ini. Nah.
Uniknya, burung Asia Hirundo rustica ini sewaktu musim berkembang biak atau kawin,
Akan memilih daerah subtropis sebagai tempat tinggalnya.
Kawanan burung ini akan menghilang pada pagi hari, berpencar mencari serangga, makanan favoritnya.
Burung-burung itu akan kembali lagi ke sekitar perempatan panggung menjelang senja.
Kartika Bagus, Solo.